Presiden Joko Widodo pada Dies Natalis ke-67 Universitas Katolik Parahyangan di Bandung, Jawa Barat, Senin pagi menegaskan.
Tujuan utama pembangunan ibu kota negara baru adalah untuk menuju Indonesia yang inovatif, berbasis teknologi dan green economy.
Secara fisik pembangunan ibu kota baru di Kalimantan Timur ini harus dijadikan momentum.
Untuk membangun sebuah kota yang sehat, kota yang efisien, kota yang produktif, yang dirancang sejak awal.
Dan warganya ke mana-mana dekat, warganya ke mana-mana bisa naik sepeda, ke mana-mana bisa jalan kaki.
Karena zero emission, yang menyediakan pelayanan keamanan dan kesehatan.
Serta pendidikan yang
Bayangan kita seperti itu.
Jadi sekali lagi, ibu kota negara yang baru ini bukan sekedar kota yang berisi kantor-kantor pemerintahan.
Tetapi kita ingin membangun sebuah new smart metropolis yang mampu menjadi magnet.
Global talent magnet, menjadi pusat inovasi.
Sementara menurut Kepala Bappenas Suharso Monoarfa,
Presiden sendiri baru menyetujui nama ibu kota negara dengan nama Nusantara pada 14 Januari yang lalu.
Nama Nusantara dipilih dari sekitar 80 nama yang sudah dirumuskan bersama ahli bahasa dan ahli sejarah.
Nusantara dipilih Presiden Joko Widodo karena ikonik dan telah menggambarkan Indonesia di mata dunia.
Pada rapat panitia kerja rancangan Undang-Undang Ibu Kota Negara Baru bersama pemerintah dan DPD kemarin,
Delapan fraksi menyepakati kata Nusantara sebagai ibu kota negara yang baru.
DPR dan pemerintah juga menyepakati status pemerintahan ibu kota negara adalah pemerintah daerah khusus ibu kota negara.
Dengan kelembagaan setingkat provinsi, ibu kota negara akan dipimpin oleh seorang kepala otorita.
Kekhususan daerah yang dimaksud adalah tidak adanya DPRD.
Dan kepala daerah yang memimpin IKN tidak dipilih melalui pemilihan kepala daerah.
Dengan kata lain, kepala otorita nantinya dipilih, diangkat, dan diberhentikan langsung oleh Presiden.
Serta bertanggung jawab langsung kepada Presiden.
Itu pemerintahan daerah khusus ibu kota negara yang bernama Nusantara.
Nah, itu udah firm kan.
Nah, siapa nanti Pemdasusnya itu khususnya kekhususannya di mana?
Yaitu nanti disebut, yang selanjutnya disebut otorita IKN.
Jadi namanya itu Pemdasus tetap, kekhususannya adalah otorita.
DPR mengklaim RUU IKN sudah melewati proses menyerap aspirasi dan konsultasi publik.
Melibatkan lebih dari 30 ahli dari berbagai bidang.
Melakukan konsultasi publik dan roadshow ke sejumlah universitas negeri.
Menyerap aspirasi dari sejumlah organisasi masyarakat, tokoh adat,
Serta Kesultanan Penajam Paser Utara serta Kutai Kartanegara.
Sebelum akan disahkan menjadi undang-undang dalam rapat paripurna DPR RI pada Selasa, 18 Januari 2022. Tim Liputan CNN Indonesia.